Loh, Nanti maaf ya, Tante. Lila. Lihat. Foto apa ini? Tante, Lila jelasin sebentar. Ini foto apa ini? Lila nggak sengaja ketemu Andri di taman.
Andre kasih cincin ke Dewi.
Pak, tolong jelasin. Gara-gara apa semua ini? Nggak mungkin kan pasti dipecat gitu aja.
Maksud nenek apa sih?
nenek bilang nenek gak akan ngerendahin aku lagi
Ternyata apa, Nek?
Nenek suruh pemilik kafe untuk pecat aku kan?
Apa sih maksud Mama bikin masalah lagi sama Satria?
Mama tuh harusnya bangga dong kalau Satria itu jadi andalan di kafe itu.
Itu kan pekerjaan yang terhormat dan gak memalukan.
Biarlah Satria main di kafe itu, Ma.
Mama bukan mau merendahkan Satria.
Justru mama itu minta dia berhenti dari sana.
Karena Mama ingin dia kembali kerja di kantor kita lagi.
terima kasih nek

Aku nggak mau kembali lagi ke kantor, Nek.
Aku lebih suka main piano, dengan begitu semua orang bisa ngehargain aku, Nek.
Aku nggak mau kembali ke kantor terus direndahin lagi seperti dulu.
Nek, aku mohon sama nenek.
Nenek jangan jatuhin aku lagi di saat aku mau bangkit.
Enggak, Sat. Nenek nggak akan menjatuhkan kamu.
Nenek janji, nenek akan bersikap adil sama kamu.
Kamu bisa buktikan itu nanti, ya.
Sayang, menari tango adalah impian Mama.
Mama pikir apa yang nenek bilang itu betul. Ya.
Makasih banyak ya, Nek.
Saudara-saudara sekalian, ada yang perlu saya sampaikan.
Bahwa hari ini Pak Satria kembali bekerja di perusahaan kita.
Posisinya sama dengan Pak Andre.
Baiklah, kalian silahkan bekerja kembali.
Andre, Satria, Nenek tinggal dulu.
Lo.
Udah bergabung lagi di sini.
Dari tadi gue belum selamatin.
Tadi banyak banget orang.

gak perlu nenek
Gue harus gimana sih sama lu?
Bukannya gue itu udah minta maaf sama lo?
Terus lo pikir masalah di dunia ini bisa beres cuma dengan kata minta maaf?
Lu salah besar, Andre.
Lo mau semua orang itu ngorbanin buat lo, ya?
Satria, sudah cukup.
Kalian harus ingat.
Perusahaan ini sangat bergantung pada kerjasama tim.
Dan kalian berdua adalah pemimpin tim itu.
Bagaimana jadinya kalau kalian tidak kompak?
Tolong ya, supaya kalian bisa akur dan bisa bekerja sama dengan baik.
Dan tidak ada ribut-ribut lagi.
Nanti malam kamu siap-siap ya.
Aku mau ngajakin kamu, ibu sama Maya ke suatu tempat.
Pokoknya nanti supir aku nanti jemput kamu.
Pokoknya kamu harus dandan yang cantik ya.
Ya udah, aku tunggu ya.
Jadi waktu sudah diatur dan proposal bisa langsung diajukan.
Jamunya.
Yaudah kalau gitu kalian selesaikannya secepatnya.
Biar kita nggak dapat komplain dari klien.
Alhamdulillah ya Mas, sekarang Mas Satria bisa ngantor lagi.
Makasih, Mai.
Mas Satria jangan jatuh lagi ya.
Apalagi soal Teh Dewi.
Mas Satria harus lupain Teh Dewi.
Kan sekarang juga Teh Dewi udah jadian sama Mas Andre.
Ngapain, Mas, kita mikirin orang yang mikirin kita?
Gak ada seorang pun yang bisa nyuruh aku ngejauhin Dewi.
Aku tahu yang terbaik buat diri aku sendiri.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Kamu nggak usah ikut campur.
Selalu aja Teh Dewi.
Kenapa sih masih aja belain Teh Dewi?
Padahal jelas-jelas Teh Dewi udah nggak peduli.
Apa susahnya sih melupakan orang yang bikin sakit hati?
Tante, Lila jelasin sebentar.
Mila nggak sengaja ketemu Andre di taman.
Andre kasih cincin ke Dewi.
Ibu Halimah juga ada di sana, Tante.
Andre benar-benar keterlaluan.
Saya harus ketemu.
Jangan tegur Andre.
lila mau bicara sama tante
Tante mau dengar sebentar.
Tante masih ingat dulu.
Perjuangan Dewi nyembuhin Andre.
Saya nggak.
Tega lihat anak saya seperti ini.
Dia begitu bahagia hari ini.
Kalau saya harus mencium kaki kamu, saya akan lakukan.
Gak usah, Tante.
Kalau begitu tolonglah anak saya.
Bagaimana Dewi berjuang.
Untuk nyembuhin Andre. Padahal Dewi bukan siapa-siapa Andre, Tante. Lila juga hancur, Tante.
lebih baik lagi
Juga sedih. Tapi sekarang

Sembuh.
Kita harus bersyukur dengan keadaan itu, Tante. Hati
Tapi melihat perjuangan Dewi yang berusaha keras menyembuhkan Andre.
Lila sadar dan Lila rasa memang pantas Andre mencintai Dewi.
Sekarang yang paling penting buat Lila, Andre bahagia, Tante.
Memangnya Papa kenapa?
Emangnya tante ketemu papa?
Udah, Tante nggak usah peduliin perasaan Lila ataupun Papa.
Sekarang yang paling penting kebahagiaan Andre sama Dewi, Tante.
dewi bisa jelasin tante
Aku